Masyarakat Kota Batu Rabu kemarin menggelar pemilihan kepala daerah dengan aman dan tertib.
Dari empat paslon yang ikut, pasangan nomor urut 2 Dewanti Rumpoko Punjul Santoso.
Untuk sementara unggul dalam hitung cepat.
Calon Wali Kota Batu nomor urut 2, Dewanti Rumpoko melakukan pencoblosan di TPS 22 Kelurahan Pesanggrahan Batu.
Dewanti menyalurkan hak pilih bersama dengan suami sekaligus Wali Kota Batu Edi Rumpoko serta putrinya.
Alhamdulillah saya sudah menggunakan hak suara saya dengan baik bersama keluarga.
Sekarang saya minta doa restunya.
Satu yang pertama, supaya pilkada ini berjalan dengan lancar, aman, dan hasilnya adalah yang terbaik.
Sementara calon wali kota Batu nomor urut 3, Hairudin menggelar doa bersama di rumahnya di kawasan Mojorejo sebelum berangkat ke TPS.
Hairudin dan istrinya datang ke TPS 11 pukul 7 pagi.
Ia merupakan warga pertama di TPS ini yang menyalurkan hak pilihnya.
Dia yakin akan menang dalam Pilkada Batu.
Disiplin, memenuhi aturan-aturan yang ada di KPU ini. Para saksi juga. Dari hasil perhitungan cepat beberapa lembaga survei, pasangan Dewanti Rumpoko dan Punjul Santoso unggul di kisaran angka 43 hingga 44% suara.
Terdapat 147.973 daftar pemilih di Kota Batu.
Dengan empat pasangan calon dalam Pilkada Batu.
Mereka adalah pasangan nomor urut 1 Rudi Sujono, diusung PAN, Nasdem, dan Hanura.
Pasangan nomor urut 2, Dewanti Rumpoko, Punjul Santoso yang merupakan pasangan petahana diusung PDIP.
Pasangan nomor urut 3, Hairudin Hendra Angga Sonata, diusung PKB dan Demokrat.
Serta pasangan nomor urut 4 Abdul Majid Kasmuri dari jalur independen.
Abdul Malik, Batu.